Konstitusi kembali menggelar sidang lanjutan sengketa hasil pemilihan presiden Rabu pagi. Sidang
Mengagendakan pemeriksaan saksi dan pengesahan alat bukti dari pemohon.
Pasangan calon presiden dan calon wakil presiden Prabowo Subianto Sandiaga Uno.
Salah satu saksi dari pihak pemohon Agus Muhammad Maksum.
Menyampaikan temuan daftar pemilih tetap atau DPT yang tidak wajar.
Dengan jumlah nama mencapai 17,5 juta.
Agus Maksum mengatakan pihaknya telah melakukan diskusi dengan Komisi Pemilihan Umum.
Sejak Desember 2018, namun tidak ada titik temu di antara kedua pihak hingga Maret 2019.
Menurut saksi, KPU tetap bersikukuh dan mengatakan DPT itu sudah merupakan hasil pendataan di lapangan. Mendiskusikannya, namun kemudian.
Kami pada sejak Desember itu sudah datang kepada KPU.
Untuk mendiskusikan dan menginformasikan adanya DPT-DPT yang kami anggap adalah invalid.
Invalid itu kemudian.
Kami diskusikan sampai akhirnya bulan Maret tidak menemui titik temu.
Dan akhirnya kemudian kami membuat laporan secara resmi kepada KPU supaya ditindaklanjuti.
Itu berkaitan dengan DPT tidak wajar berkode khusus sebanyak 17,5 juta.
Yang terdiri nanti ada NIK palsu, NKK palsu, tanggal lahir yang sama dalam jumlah yang tidak wajar.
Kemudian KK manipulatif.
Laporannya, rekapnya adalah ini.
Misalnya bisa ditampilkan. Bentar Pak, saudara menjelaskan bahwa Desember sudah diskusi dengan KPU soal DPT yang tidak wajar. Iya, betul.
Kami sudah mendiskusikan dan menyampaikan informasi, mendiskusikannya.
Namun kemudian terjadi tidak kesepakatan karena kemudian perbedaan.
Misalnya kami menemukan data DPT di mana tidak ada KK-nya, ada NIK-nya tidak ada KK-nya.
KPU selalu mengatakan itu adalah hasil pendataan di lapangan.
Kami kemudian melakukan pengecekan dan bahkan juga ke lapangan.
Termasuk juga kami mengecek kepada data Dukcapil, ternyata itu tidak benar.
Ternyata yang benar di lapangan orang itu punya NKK, nomor kartu penduduk.
Dan kami cek data Dukcapil juga menunjukkan dia ada kartu penduduknya.
Saudara saksi, saudara masih ingat yang dicek kira-kira berapa jumlahnya?
Ada banyak yang kami laporkan.
Banyaknya seberapa?
Ya, ada lebih dari 1 juta KK.
Misalnya di Nganjuk kami menyebut lebih dari
Mekanisme yang Saudara gunakan untuk mencek ke lapangan itu apa, Pak?
Ya, kami punya tim, tim itu datang ke lapangan untuk mengecek apakah orang itu punya KK atau tidak.
Ternyata punya KK.
Dan kemudian kami datang ke Dukcapil, bertemu dengan Bapak Dirjen Dukcapil.
Dan kami kemudian membuka data di data kependudukan Dukcapil itu.
Dan ternyata kami mendapati bahwa semua data yang tercantum di situ kebanyakan.
Itu bahkan punya.
Bahkan kami mendapatkan informasi dari Bapak di sana.
Itu DPTHP 1 yang pernah diserahkan KPU kepada Dukcapil.
Itu kemudian dilengkapi dengan KK banyak sekali.
Nah, sementara di DPTHP sampai DPTHP 2 yang kami terima
Itu tidak ada KK-nya.
Dan itu kemudian kami laporkan kepada KPU bahwa hal ini mohon bisa dilengkapi KK-nya.
Karena ini berkaitan dengan dokumen yang tidak lengkap dan bagi saya.
Ini berarti KPU tidak melakukan coklit ke tempat ini.
Sehingga kemudian pemutakhiran data.
Di mana KPU-nya, di mana daftar pemilihnya sebenarnya memiliki KK.
Itu tidak termutakhirkan.